Gubernur Jawa Barat yang sempat menjadi dosen tata kota, Ridwan Kamil, memberi masukan kepada pemerintah terkait ibu kota baru Indonesia.
Menurut Emil, ibu kota yang berhasil bisa mengacu pada Washington DC, Amerika Serikat.
Ditemui setelah rapat pembangunan daerah dengan Presiden Joko Widodo, Ridwan Kamil mengatakan ibu kota Amerika Serikat itu
Hanya memiliki luas 17.000 hektar dan sangat efisien untuk menjadi ibu kota negara.
Desain ibu kota seharusnya didesain bukan menampung perkembangan mobil atau kendaraan di masa depan.
Tapi harus lebih memaksimalkan unsur humanistik dan kehidupan sosial.
Presiden Joko Widodo mengapresiasi masukan Ridwan Kamil dan membutuhkan perencanaan lebih matang. Jangan sampai listrik itu, maka kantor, rumah, sekolah harus berdekatan, antar kantor bisa jalan kaki. Kalau kepepet baru naik public.
Jangan dibalik, jangan mendesain ibu kota baru yang mayoritas.
Untuk mobil, hanya untuk bangunan, tapi kemanusiaan, humanistiknya tidak maksimal.